ini juga ada cepat banget bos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
Kenapa bisa sampai begini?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
Tarsan harus nyari Penta. Tarzan, istirahatlah dulu. Tapi Penta, Bu. Iya, ibu mengerti perasaan kamu.
Bang Idun, Bang Joni dipanggil Papa tuh, katanya penting. Penting.
Duh, kasihan banget sih kamu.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
Jangan, Kak, Kak Bobby.
Bangun, bangun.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
Macam motor nggak punya rem.
Maaf, Pa. Bobby nggak sengaja.
Soalnya tadi Bobby lihat si Jenny mau ngelepasin monyetnya.
Kau berani-beraninya melanggar aturan Papa ya?
Ampun.
Tidak.
Ada ampun karena kau sudah bikin Papa marah. Papa! Papa! Jangan, Pak! Papa! Papa, jangan, Pak!
Pak, tolong bukain. Pak, bukain.

Iya, Zan, kamu hati-hati ya. Teman-teman, Tarzan.
Pergi ya. Iya, San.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
Mau cari mampus kamu?
Eh, kalau mau pergi, lawan aku dulu.
Hah? Kecil-kecil tapi pedas nih.
Dasar bocah cilik tambang, nyolot ya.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
Ini Pak, kambing Bapak. Ini Bapak. Terima kasih banyak, Dek. Aduh, Bu, ini Bu. Loh, Dek, maling kau dilepas? Kan belum kami kasih pelajaran, Dek, tuh.
Maling, Dek. Iya, Dek. Loh, bapak-bapak, ibu-ibu, bukannya kalian tadi lihat sendiri? Aku kan udah ngasih pelajaran.
Sama maling. Oh iya, benar. Nah, sekarang bapak-bapak sama ibu mendingan pulang aja deh. Makasih deh ya. Makasih ya. Coba kalau nggak ada juga nggak tahu.
Bu, lihat Penta nggak? Penta? Ibu nggak kenal tuh.
Hei, anak kecil, ngapain lo?
Nah, mereka itu teman Tarsan. Mereka nggak boleh berantem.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
Ayo udah kita ajar rame-rame. Ayo.
Wok, apaan tuh, Wok?
Itu anak kecil digebukin ya?